Emak teh udah ngizinin Aa tinggal di rumah.
Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah.
Berarti kita harus segera merencanakan pernikahan kita.
Doa kita tadi dikabulkan sama Allah.
Jalan kita untuk hidup bersama teh dipermudah, A.
Asobri akan mengurus pernikahan kita.
Alhamdulillah ya Allah.
Kira-kira ada berapa orang lagi yang mau kamu rekrut di Cidahu?
Kayaknya yang deket deket ini mah ada lima lagi, Cuk.
Kalau sampai bisa berangkat semua tuh.
Ampun, ini berduaan setiap hari.
Entut, tutu, kangen, peluk-peluk, cium-cium.
Perasaan baru juga ketemu kemarin.
Ih, Moms, kata siapa aku baru ketemu kemarin?
Aku itu bukan cuma baru kemarin ketemu sama Encut, tapi barusan.
Iya, tapi belum sempet ngobrol sama pelukan.
Soalnya kan tadi di rumahnya Opa, Moms.
Sejak kapan kamu manggil Pak Kemet opa?
Tadi itu kan aku nanya sama opa Ustadz.
Cius dijawab sama opa Ustadz.
Dijawab lagi, mioyeng.
Udah gitu tadi aku langsung aja bilang, ya udah Pak Ustadz.
Kalau gitu mulai sekarang aku manggil Pak Ustadz, Opa Ustadz aja yuk.
Terus kata dia, yups.
Kok nggak pada ketawa?
Nggak lucu ya?
Enggak, biasa aja.
Terus kenapa kamu lama?
Kan aku itu belajar ngaji.
Terus aku juga udah lama gak ketemu sama opa Ustadz.
Jadi sekalian aja deh aku kangen-kangenan.
Kok dikasih oleh-oleh sama Opa Ustadz?
Apa itu tuh?
Nggak tahu, buka yuk.
Jarang-jarang Pak Kemet ngasih orang hadiah.
Pasti bentar lagi kiamat.
Seumur hidup mama kenal Pak Kemet gak pernah dia kasih hadiah sama orang lain.
Jangan pada sujon.
Ini itu berarti opa ustadz sayang sama aku.
Kok muka kamu jadi cerah?
Atuh kamu nggak lihat apa mamahnya kayak apa?
Pasti cerah muka anaknya.
Bukan karena Mams.
Aku itu pakai ini.
Ini itu serumnya, Cut.
Kamu tahu nggak?
Kalau kita pakai ini, wajah kita itu bisa cerah dalam waktu 3 hari.
Terus selesai pakai serumnya, aku juga pakai ini.
Pertama kamu pakai dulu serumnya.
Kamu tinggal taruh aja di jari kamu serumnya.
Terus langsung deh.
Kamu usap-usap tuh.
Nah, kalau udah rata.
Kamu langsung pakai ini, jangan lupa.
Mau tahu caranya?
Jangan suka marah-marah.
Jam istirahat Asobri udah mau habis.
Asobri harus balik lagi ke kantor.
Bukannya Asobri nggak mau lama-lama di sini.
Dede juga gak mau ganggu kerjaan Aa.
Asobri bangga sama dede cantik.
Asobri nggak salah pilih pendamping.
Terima kasih ya udah ngertiin Asobri.
Ya udah yuk pulang.
Sebentar, Asobri mundur.
Saya teh masih sedikit bingung.
Dengan cara pikir.
Dan pemahaman tentang perbedaan pendapat.
Kamu kan murid, pasti bingung.
Pendapat itu adalah sikap.
Sikap kita terhadap.
Atas sebuah kejadian.
Kalau ada orang lain menemukan fakta lain yang bertolak belakang dengan fakta yang kita temukan.
Maka akan timbul pemikiran lain.
Itulah beda pendapat.
Tapi kenapa bisa timbul permusuhan? Bahkan perpecahan karena perbedaan pendapat itu, Pak Ustadz?
Karena faktanya cuma satu, tapi opininya yang banyak.
Opini dibungkus egoisme dan fanatisme golongan, dibumbui oleh sifat merasa paling pintar.
Akhirnya masing-masing mengklaim bahwa opini atas faktanya yang paling benar.
Tipu daya setan masuk dalam alam fikir.
Paham, Pak Ustadz.
Sudah waktu zuhur.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Ustaz.
Allaha wa malaikatahu.
Allazina amanu sallu alaihi wasallim.